Enggak, ini nggak bisa dibiarin.
Itu pasti taksinya Raja.
Mending gue kerjain aja nih.
Lu lihat ya Raja, nggak akan selesai ini semua. Aduh Bu Andi, saya udah nggak tahu lagi harus gimana sama Clara itu, anak itu nggak habis-habisnya bikin masalah. Ibu Andis kebayangkan gimana perasaan saya, udah anak saya cuma tinggal satu-satunya. Stres pula sekarang, bikin malu. Udah, nggak usah.
Kamu sudah mau cerai ya dari Roy?
Kalau gitu biarin aja dia menjadi tanggungannya Roy.
Biar Roy yang ngurusin Clara.
Saya nggak usah ikut-ikutan ngurusin Clara lagi.
Biar kamu bisa konsen pada diri kamu sendiri.
Kamu ingat kan?
Kelakuan Roy sama kamu.
Apa yang sudah dia lakukan?
Kamu harus bisa membalas sakit hati kamu.
Kamu harus bisa sukses.
Tanpa bantuan Roy.
Saya nggak tahu bisnis.
Saya nggak pernah kerja.
Karena semua harta warisan orang tua saya.
Termasuk perusahaan itu yang kelola.
Semuanya Mas Roy.
Saya nggak pernah ikut ikutan.
Kalau soal itu gampang.
Kamu tenang aja.
Nanti saya kenalkan dengan seseorang.
Yang bisa mengelola semua harta kamu.
kamu bisa mengelola semua harta kamu
Hmm?
Nanti saya akan pikirkan.
Tapi untuk sementara.
Boleh nggak saya tinggal dulu di rumah Ibu Anis?
Tentu saja boleh.
Rumah saya selalu terbuka buat kamu.
Silakan tanda tangani surat pengalihan warisan.
Ini kunci rumah.
Kenapa aku jadi kagum ya sama Raja?
Ternyata dia orang yang sebaik.
rela berkorban demi segalanya
apalagi demi keluarganya
apalagi demi keluarga
apalagi demi keluarga
Segalanya.
apalagi demi keluarga
apalagi demi keluarga
apalagi demi keluarga
Dan orang yang dia sayangi.
Yang sering Raja bilang ke aku itu benar.
Kalau dia akan membahagiakan aku.
Gue tahu lo ngelakuin ini.
Supaya Mona tuh kagum sama lo, ya kan ya?
Ini kunci rumah, kunci mobil.
Lo ambil aja, gue gak butuh.
Gue udah cukup bahagia dengan yang gue punya sekarang.
Gue gak akan pernah sudi.
Nganggep lo tuh sebagai kakak gue.
Sampai kapan pun gue gak akan sudi.
Gimana dengan Clara?
Dewa, mulai sekarang.
Clara sudah bukan urusan tante lagi.
Tante udah gak tahan sama dia.
Tante udah capek ngadepinnya.
Tante, gimana pun juga Clara itu anak tante.
Dan tante itu mamahnya.
Clara pasti butuh dukungan dari tante.
Nah, buktinya selama ini apa?
Tante sudah mencoba sabar untuk ngadepin Clara.
Tapi dia nggak pernah bisa berubah.
Tante udah gak tahu lagi harus ngomong apa.
Sebenarnya tuh udah.
Bener-bener udah stres.
Udah gak tahan sama Clara.
Tante harus pergi untuk menenangkan diri Tante.
Tante bener-bener pergi.
Tapi aku gak bisa berbuat apa-apa.
Ini masalah keluarga Clara.
Jangan tinggalin aku, Mas.
Kamu udah buat mama kamu kecewa.
Kamu harus sadar.
Kamu udah membuat mama kamu malu punya anak kayak kamu.
Ma, Mama jangan tinggalin Clara, Ma.
Tinggalin Clara, Ma.
Clara mohon, Mbak, jangan tinggalin Clara.
Kamu harus buat Roy bertanggung jawab.
Biar dia ada gunanya jadi bapak.
Mulai sekarang kamu akan tinggal sama papa kamu ya.
Biar papa yang menanggung semua beban atau akibat perbuatan kamu yang sudah membuat mama malu.
Mama udah cukup sabar sama kamu, Nak.
mama sudah berhasil
jatuhkan semua keadaan
Bener kata Mona.
Ada yang aneh sama Tante Andis.
Kayaknya dia seneng liat Tante Citra dan Clara jadi berantem.
Aku harus awasin Tante Andis.
Itu raja seenaknya aja meluk Mona.
Enggak, ini gak bisa dibiarin.
Itu pasti taksinya Raja. Mending gue kerjain aja nih. Lu lihat ya Raja, nggak akan selesai ini semua.
Makasih ya. Ini obat yang mujarab buat aku. Kayak aku tuh lagi ngisi baterai. Kamu pikir aku charger handphone?
Bukan.
Aku mau kamu janji sama aku.
Setelah semua masalah Diego selesai.
Aku mau kamu buka hati buat aku. Dan kamu ngasih aku kesempatan kedua.
Oke, tapi kamu beneran harus pikirin itu.
Aku kenapa ya?
Rasanya kaki aku tuh lemas banget.
Mendengar kata-kata raja.
Dan dadaku juga berdegup kencang.
Dan muka aku juga panas banget.
Apa aku udah mulai bisa memaafkan Raja?
Aku udah mulai suka.
Karena pada akhirnya.
Dia sebenarnya orang yang baik.
Dan keadaanlah yang membuat dia jadi seperti ini.
Apa aku boleh percaya sama kata-katamu itu?
Udah dong, ya.
Jangan nangis terus.
Kamu tuh harus kuat.
sekarang kamu tenangin diri kamu ya
Ya.
Tuh.
Jangan dimasukin hati.
Dulu papa aku juga sering ngomong itu ke aku.
Lebih parah dari kamu.
Yang sekarang kamu lakuin itu.
Kamu harus buat mereka tuh bangga sama kamu.
Semua ini gara-gara Mona.
Karena dia semua ini gak akan terjadi.
Gue takut kok Clara apa-apain Mona.
Ngapain kamu di rumah saya?
Keluarga saya. Raja? Dia mau ke mana? Enggak.
Raja, please Raja angkat dong Raja teleponnya.
Aku pokoknya nggak akan berhenti nelponin kamu terus sampai kamu ngangkat telepon ini.
Ada apa sih?
Raja, please Raja, kamu berhenti dulu dong.
Ini aku ada di belakang taksi kamu.
Kamu mau ngapain lagi sih?
Ada sesuatu hal yang harus aku omongin.
Kita nggak ada urusan.
Itu ada mobil di belakang kita ngikutin.
Bapak ngebut.
Ya.
bapak ngebut ya
Aduh.
Aduh.
Gawat.
Kenapa?
bapak ngebut ya
bapak ngebut ya
Ini? Hah?
bapak ngebut ya
bapak ngebut ya
Remnya.
Dong.
bapak ngebut ya
Aduh.
bapak ngebut ya
bapak ngebut ya
bapak ngebut ya
Lagi.
Ya ampun.
Kok
bapak ngebut ya
bapak ngebut ya
bapak ngebut ya

remnya belum pak